Kenapa lu di situ? Bapak tadi ketok-ketok pintu pagar. Kagak, ngapain? Orang juga baru nyampe.
Alia tadi ketuk-ketuk pintu pagar. Enggak, Alia kan baru pulang bareng Kong. Terus siapa dong?
Tahu. Apa jangan-jangan? Ah, ngigo lu. Masa siang-siang ada demit? Udah sana langsung bareng lagi.
Gua mau makan. Belum tahu sih. Kamu kuliah di kampus aku aja, biar jadi juniorku. Ah, nanti.
Ospeknya galak lagi. Ya enggak lah. Zaman sekarang itu udah gak musim ospek-ospek.
Adanya tuh pekan keakraban. Tapi setiap kampus sih beda-beda. Wah, seru dong. Iya dong, seru.
Kak Cimot. Laras. Tangan kenapa? Tadi habis jatuh di Metro Mini. Jatuh kok.
Bangga. Iya dong, laki-laki tuh harus punya banyak pengalaman. Ada. Masa iya? Cuma kurang gesit doang.
Kurang olahraga. Gue dong main futsal. Olahraga Bobby futsal. Iya.
Ini.
Kenapa kamu teh, Jo? Mules? Iya. Pipi kan udah bilangin, Mi, jangan makan.
Rujaknya pedas-pedas. Bukan, Pi. Ini mah mules. Mau ada yang dikeluarin. Oh, WC-nya kan mampet ya.
Iya. Ya udah tuh, numpang di rumah emak. Mau Pipi anterin? Nggak usah, Pi. Mimi bisa jalan sendiri.
Sudah tahu kamu jatuh dari Metro Mini. Kamu tahu dari mana? Dari Mas Pur. Tadi pas naik ojek pulang.
Oh. Emangnya kenapa kalau Laras tahu? Nggak apa-apa. Cuman aku pengen ngasih kamu surprise aja. Surprise kamu.
Jatuh dari Metro Mini. Iya. Ngaco kamu. Kecelakaan itu bukan buat pamer.
Mau bantuin bikin kue?
Pesenannya cuma dikit.
Jadi mak kagak ngabarin.
Lagian sekarang lagi sepi.
Jadi dikerjain sama Tati sama Yanti aja udah cukup.
Mak kagak bantu kerjain kok.
Oh gitu, Mak.
Saya boleh numpang ke toilet nggak?
Toilet di rumah saya mampet.
Mak, saya boleh masuk sekarang? Oh ya Allah.
Masuk, masuk, masuk.
Teh Iyo mau bantuin bikin kue.
Tapi bikin kuenya udah mau selesai.
Tati semua yang ngerjain.
Luka kamu parah.
Ada yang patah.
Memar sama luka aja. Emangnya kamu punya rekomendasi pengobatan alternatif?
Enggak, emangnya kenapa?
Ya elah, sakit kagak seberapa.
Dibawa mancing juga sembuh, Rod.
Ajak Odi dah. Males kalau berdua doang.
Ntar bukan mancing malah ribut-ribut mulu.
Lo sih suka ngajak ribut.
Lu tuh tukang ribut. Lu.
Udah, buruan aja si Odi.
Aja dia suruh kemari. Gue pegel jalan ke sono. Ah.
Lu kayak orang tua aja.
Pakai acara pegal segala.
Emang gue udah tua, Naim.
Oh, sama Haji Murod.
Nanti saya nyusul ke sana.
Dia ada di rumah.
Tinggal 7.000, Rod.
Bukan pulsa lu, si Odi bagaimana? Ya.
Mau nyusul katanya. Emang kapan mesti nyusul? Mana gua tahu, gua kagak tanya.
Kenapa lu kagak tanya, Im?
Oh, enggak. Wow, pulsa gua habis mancing kagak urusannya.
Enggak, ntar gua ribut mulu.
Udah, gua pulang.
Bapak mules juga.
Iya, udah kebelet.
Ya udah tuh, Pak.
Susulin Iyo ke rumah emak.
Malu kenapa, Pak?
Ya malu aja tuh ah.
Ya udah, Bapak mau ke rumah Haji Murad aja.
Ya udah tuh, sok.
Toprak aja dah, Ndro. Satu.
Pagar. Enggak, Alia kan baru pulang bareng Kong. Terus siapa dong?
Masa siang-siang ada demit?
Mertua lu masih sakit?
Lo tau dari mana?
Bini lu masih di sono?
Udah selesai semua, Mak.
Oh, seperti itu.
Yaudah, makasih ya.
Yaudah, kalau gitu saya pulang dulu ya, Mak.
Saya teh itu.
Di rumah Tis.
Nah, WC-nya mampet.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu, Mak.
Tapi masih ada Neng Iyo di WC.
Pak Odi, tunggu dulu deh.
Iya atuh, Mak.
Biar saya nunggu di sini aja.
Makasih, Bang Ojak.
ya gua jalan dulu ya

Gue mau ngider dulu nyari pembeli.
Lu mau ke rumah Tini juga kagak apa-apa.
Kagak ada yang protes.
Cendol manis Tini.
Cendol manis dingin.
Mas, masih ada es cendolnya?
Masih ada, Bu.
Bikin dua ya.
Udah, Mak. Makasih ya, Mak.
Ulu ulu yo, bapak juga mau numpang ke kamar mandi.
Cendol manis dingin.
Tini.
Berkali-kali, Neng, SMS juga.
Maaf ya, baterai handphone saya habis.
Jadi saya tinggal di rumah.
Bapak saya ke mana ya, Mak?
Udah pulang duluan.
Oh, yaudah tuh, saya permisi dulu, Mak.